Gak usah ikut campur urusan rumah tangga orang. Lu cuma sebagai penonton. Lu berhak komentar.
Tapi lo nggak berhak ikut campur, apalagi mengacaukan semuanya. Deal. Sebelum gue datang memang

Sama aja lo nyakitin anak gue, Kava. Dan gue gak suka itu. Gue gak mau perkembangan pribadinya Kava terganggu karena sikap lo.
Iya, sayang. Kamila pamit ya, Pak. Oh, kamu sudah mau berangkat ya? Ya. Iya, Pak. Soalnya mobilnya sudah menunggu. Ya.
Sudah, kamu pamit dulu ya sama Tovan. Ayo, ya walaupun kamu berliburnya hanya
3 hari, tapi itu kan cukup lama, sayang. Ya, ya. Ayo dong, sayang. Ini juga, nih si kecil kan juga mau.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sadar. Amin. Papa yakin sekali kok. Taufan pasti mendengar permintaan kamu. Kava sayang, Kava mau pamitan juga.

Kak Taufan ngomong apa barusan? Papa dengar kan, Pa? Iya, nak, iya, nak, iya. Tadi barusan Taufan tuh ngomong menyebut nama

Sedang berada pada titik yang paling rendah. Ya, jadi memang sulit untuk merespon, Nak.
Saya tahu, Fadil, walaupun dalam keadaan koma, kasih sayang kamu dan Kamila dan Kafa.
Akan selalu kamu berikan pada mereka. Papa bisa melihat itu, Nak. Iya udah deh, Pak. Kalau gitu Kava pamit dulu ya. Kava cium tangannya Om Taufan ya, sayangnya. Pak, kalau gitu Kamila berangkat ya, Pak. Iya. Oh ya sudah, kita sama-sama keluarnya ya.
Papa juga mau mengantar kalian, ya. Assalamualaikum, Kak. Mila. Kak Fa. Ya Allah. Bagaimana ini? Gimana kalau saat aku pergi Fadil sadar? Van, apa-apaan ini, Van?
Kenapa lo ngaku-ngaku depan Kamila kalau lo itu Fadil?
Gue suaminya Kamila yang sah.
Apa maksud lu ngebohongin Kamila, Van?
Deal, deal, deal.
Gue bisa jelaskan semuanya.
Kalau gitu jelasin semuanya sekarang, Van.
Karena seingat gue, sewaktu gue koma,
Gue cuma nitip lo untuk menjaga Kamila.
Bukan menggantikan posisi gue sebagai suaminya Kamila.
Lu mau rebut Kamila dari gua?
Ini cuma mimpi buruk.
Nggak boleh jadi kenyataan.
Ya, aku harus mengantisipasinya.
Supaya mimpi buruk ini nggak jadi kenyataan.
Semoga surat ini bisa membantu aku.
Kalau tiba-tiba Fadil sadar saat aku nggak di sini.
Semoga semuanya baik-baik aja.
Semoga nggak timbul lagi permasalahan baru.
Jadi kalian berangkat sekarang?
Baik-baiklah kalian di sana nanti ya.
Eyang harap sepulang dari liburan.
Hubungan kalian akan seperti dulu lagi.
Dan makin cinta.
Ana, Ana tolong panggilin kakak kamu ya, dia lagi ada di kamarnya Tovan. Ya, Ma. Oh ya, sebentar ya.
Kak Fadil. Kak Fadil udah tunggu tuh sama mama sama papa di depan, Kak.
Kamila sama Kava juga udah tungguin tuh, Kak. Kak Fadil. Iya, Ana sebentar.
Kak Fadil ngapain sih, Kak, di dalam kayak orang bertapa lama banget? Ana, bisa Kak Fadil minta
Tolong sama kamu. Apa, Kak? Nanti kalau Taufan bangun atau dia sadar.
Surat ini, Ana. Ini surat apaan sih, Kak? Kakak tuh aneh-aneh aja ya. Udah tahu serumah, pakai surat-suratan segala, kayak nggak ketemu berapa.
Tahun, Kak. Ana, pokoknya ingat pesan Kak Fadil. Kalau Taufan bangun, langsung kasihin surat itu ke
Taufan. Jangan kasih ke siapa-siapa ya. Ya udah, kakak bisa percaya kok sama aku. Ya udah, nah, nanti kalau sampai Kak Fadil udah balik ke sini lagi dan Taufan belum sadar,
Kasih lagi surat itu ke aku ya.